Jenazah selebritas A. Jimmy yang menjadi salah satu korban tsunami di Tanjung Lesung tiba di rumah duka.
Di Gang Rambutan, Kelurahan Solok Pandan, Cianjur, Jawa Barat, Senin.
Suasana duka menyelimuti kedatangan jenazah almarhum selebritas Ajimi.
Jenazah langsung disemayamkan di masjid tak jauh dari rumah duka.
Sementara jenazah sang istri, Hati Nur Ilah, masih dalam perjalanan menuju Cianjur.
Rencananya kedua jenazah akan langsung dimakamkan Senin pagi ini.
Di tempat pemakaman umum Sirnalaya Cikaret dengan jarak tempuh sekitar 2 km dari kediaman almarhum.
Sementara itu, Ida Faridah yang bekerja untuk keluarga Ajimi saat tsunami terjadi.
Ia bersama anak bungsu Ajimi, Radia Yumna, yang masih berusia 2 bulan.
Saat itu keduanya sedang berada di hotel sekitar 300 meter dari lokasi acara.
Langsung sih coba ke depannya gitu. Itu Langsung ngungsi. Langsung ngungsi ke Cigeulis. Itu ada tim evakuasi atau apa? Enggak, itu dari timnya Jigo ada.
Tiga orang yang luka sambil apa.
Mobil tuh sambil.
Ininya berdarah-darah terus sampai ngucur-ngucur.